Itu adalah Gubuk Kijaro. Siapa dia? Dia adalah seorang pendekar yang hebat. Dia akan membantu kita melawan Gagak.
Mayu. Bagaimana kalau dia menolaknya? Aku tidak akan bertanya bagaimana pendapatnya. Tapi aku akan buat dia tunduk.
Padaku. Senopati Ardalia, bersiaplah karena aku akan membuatnya dia keluar. Kurang ajar. Siapa yang berani membakar gubukku? Tak akan aku maafkan orang yang berani membakar gubukku dan berani mengusik ketenanganku.
Rupanya tidak tahu kekuatanku.
Kalian telah membakar gubukku.
Aku ingin kau tunduk padaku.